Lalu apa kata mantan Menteri Kelautan dan Perikanan Bu Susi Pudjiastuti memperingati Hari Laut Sedunia?
Saya akan langsung sapa Bu Susi, selamat malam.
Selamat malam, Tiffany. Selamat malam, pemirsa.
Apa kabar? Soalnya saya kalau ngomongin seafood, lihat seafood jadi ingat YouTube channelnya Bu Susi yang sekarang lagi sering banget masak-masak makanan laut ya.
Bu Susi, memperingati Hari Laut Sedunia nih ya, kita merefleksi masih banyak masalah-masalah yang kita hadapi.
Misalnya illegal fishing, kemudian bagaimana kesejahteraan nelayan. Tapi apa sih Bu hal paling gampang gitu ya yang harus kita dan bisa kita edukasi khususnya untuk ke anak-anak atau generasi milenial sekarang nih untuk menjaga kelestarian laut kita?
Ya, saya pikir mengajak mereka pertama untuk melihat, mengajak mereka untuk mencintai, mengajak mereka untuk menjaga, mengajak mereka untuk merawat.
Yang harus kita lakukan, memberikan mereka edukasi.
Nah, coba memang di Indonesia edukasi tentang laut ini masih minim sekali.
Jadi kalau seperti Indovision atau yang ada channel Discovery atau National Geographic kan tidak semua keluarga di Indonesia bisa.
Dulu waktu saya masih menjabat, kita ada membuat Balai Bengong.
Panasonic, Pak Rahmat Gobel kasih ada 100 TV, kita bagikan ke daerah-daerah.
Nah, waktu itu kita inginkan mereka bisa support untuk bisa nonton program-program seperti itu gitu.
Cuma saya ya tidak mengikuti kelanjutannya setelah sekarang ini.
Tapi itu adalah hal yang baik.
Seperti saya lakukan program gagel, ngasih gagel sama anak-anak.
Kalau jalan-jalan ke tempat laut.
Laut, saya biasa pribadi pun selalu bawa goggle ekstra.
Karena seperti kita di Raja Ampat atau di Labuan Bajo atau di laut-laut lainnya yang banyak turis snorkeling atau diving kan.
Anak-anak daerah sana tuh lihat ngapain itu orang jam-jaman di atas air.
Kan mereka pikir.
Jadi lihat dari itulah.
Saya bilang kita minta mereka jaga.
Kita minta mereka untuk rawat.
Mereka aja tidak lihat apa itu indahnya laut kan.
Jadi saya program gagal dengan Pandu Laut Nusantara.
Namun itu kan hal-hal yang dalam kehidupan sehari-hari masyarakat.
Tapi yang besar juga.
Mestinya ada mulai civil society yang mengamati, contohnya illegal fishing.
Karena illegal fishing ini adalah destruction yang akan.
Dan bahkan bisa memusnahkan sumber daya perikanan kita.
Dan itu adalah tentang kedaulatan sumber daya perikanan kita.
Di sini tentunya ya pemerintah melakukan tugasnya dalam menjaga dengan TNI AL, Bakamla, Kementerian Kelautan.
Namun diperlukan juga pengamat-pengamat yang mengerti dan peduli.
Mengerti dan peduli.
Bahwa ini tidak dijaga.
Ya kita, tempat kita ini menjadi ajang pencurian ikan.
Karena country distance fishing, negara-negara yang melakukan penangkapan luar on waters.
Kurang lebih ada 11 sampai 15 negara.
Mereka akan melewati laut kita.
Lewat biasanya sambil nyuri gitu loh.
Bu Susi, kalau di Hari Laut Sedunia, kalau mungkin dulu Ibu masih menjabat, kayaknya agendanya udah A sampai Z ya hari ini ya.
Tapi kalau sekarang setelah pensiun dari kursi menteri, apa yang kemudian Bu Susi lakukan di aktivitas sehari harinya untuk menjaga atau berpartisipasi di dunia kelautan?
Saya punya organisasi.
Masyarakat pecinta laut yaitu Pandu Laut Nusantara.
Di situ ada kurang lebih 200 community pecinta laut.
Ada divers, ada swimmers, kayakers club, ada ocean.
Semua yang mencintai laut ada di situ.
Kita lakukan beach cleaning, tapi karena ini pandemik rutin, jadi pandemik berhenti dulu.
Kita juga memberikan.
Seminar-seminar, universitas-universitas.
Dan juga continue berbicara tentang betapa pentingnya kita menjaga laut.
Kalau kita tidak jaga laut kita, itu 3/4 wilayah kita tuh air laut.
Dan laut juga menjadi sumber pangan.
Terutama unsur.
Protein yang dibutuhkan oleh badan kita, oleh anak-anak bangsa kita untuk tumbuh besar dan punya kecerdasan yang memadai.
Sehingga bisa berkompetisi dengan sumber daya manusia dari negara-negara lainnya.
Kalau kita hanya makan karbo karbo saja ya nanti IQ anak-anak kita akan rendah sekali.
Termasuk cara Bu Susi.
Mereka tidak bisa kita training, tidak bisa kita edukasi maksimum.
Apa pun yang kita siapkan fasilitas tidak akan berdampak baik karena kualitas manusianya sudah rendah.
Jadi encouraging makan ikan.
Ya saya secara pribadi semampu saya dengan blog, dengan Twitter, dengan Instagram.
Saya mencoba encouraging semua masyarakat, ibu-ibu, anak-anak muda untuk cinta makanan seafood.
Sedikit meninggalkan daging.
Satu karena daging mahal dan yang kedua kolesterolnya juga tidak bagus.
Termasuk makanya kita sering banget lihat tutorial Bu Susi.
Dan omeganya lebih pasti dari ikan.
Omega penting untuk otak kita.
Juga kampanye penggunaan plastik sekali pakai untuk mulai kita kurangi.
Kalau bisa kita hentikan.
Meminta pemda-pemda membuat aturan jangan pakai.
Kalau bisa kresek dilarang.
Pakai tas-tas yang durable.
Ya, terus menerus.
Karena kalau kita paddling, lihat plastik tuh udah sebel banget.
Bahkan studi itu sudah memastikan bila nobody do anything.
Itu akan lebih banyak plastik daripada ikan di lautan kita.
Indonesia ini kontributor nomor dua.
Untuk sampah plastik marine.
Marine debris di lautan.
Termasuk caranya Bu Susi?

Nah, itu dia.
Termasuk caranya.
Ya harus semua ikut.
Kita harus cinta laut kita karena itu wilayah terbesar kita adalah laut.
Bu Susi, terakhir Bu.
Ini termasuk caranya Bu Susi.
Saya tuh sering banget ngeliat tutorial masaknya Bu Susi di akun YouTube-nya ya.
Jadi bagaimana Bu Susi memberikan edukasi bukan cuma ikan-ikan atau seafood-seafood, tapi cara masaknya yang enak-enak.
Saya mau tanya, tiga ikan atau seafood favorit Bu Susi apa aja?
Saya kebetulan senangnya ikan yang kecil-kecil yang kan masyarakat kan senang kakap merah.
Saya juga suka, tapi ya lebih senang kepalanya saja.
Tapi yang paling saya sukai ya yang berdaging ikan bawal putih.
Tapi yang kecil-kecil ikan sardin, ikan layang itu favorit saya.
Sama ikan teri.
Ikan teri segar dipepes gitu, wah senang banget.
Waduh, saya nggak sabar untuk nyicipin ikan teri pepes terinya Bu Susi ya, ala Bu Susi ya.
Terima kasih, Bu.

Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Selamat Hari Laut Sedunia.
Selamat menikmati seafood makan malamnya hari ini ya.
Terima kasih, Bu Susi.